Megawati Soekarno Putri naik pangkat. Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKPPIP.
Kini menjadi setingkat kementerian dengan nama Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP, Megawati memiliki hak keuangan dan juga fasilitas tingkat menteri.
Lewat Peraturan Presiden Nomor 7 Garis Miring 2018, Presiden Joko Widodo mengatur kedudukan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Seperti dilansir detik.com, Megawati Soekarno Putri yang bertugas sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP kini memiliki hak keuangan dan fasilitas setingkat menteri.
Tak hanya itu, diatur juga kewenangan Megawati untuk membentuk satuan tugas khusus dalam kondisi tertentu serta berhak membentuk Dewan Pakar.
Ditanggapi beragam elit parpol dari koalisi juga non-koalisi.
Bagi Gerindra, kebijakan Jokowi tersebut semata demi memuluskan langkah di Pilpres 2019.
Hanura yang notabene partai koalisi mempertanyakan landasan hukum Presiden Jokowi mengeluarkan Perpres nomor 7 garis miring 2000.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera menganggap wajar soal naik pangkat Megawati namun mempertanyakan perubahan struktural.
Sementara itu P3 menilai perubahan status UKP PIP.
Menjadi setingkat kementerian merupakan hal positif.
BPIP dinilai memperkuat upaya pemerintah untuk menguatkan ideologi Pancasila.
Hal senada pun muncul dari PDIP dan PKB.
PDIP menyebut perubahan ini bukan soal pangkat.
Pun dengan PKB yang menganggap naik pangkat Megawati sebagai kepala BPIP bukan balas budi politik.
Selain BPIP, Presiden Jokowi sedikitnya telah menaikkan 8 perpres tentang pembentukan badan baru. 4. Profesor Dr. Ahmad Sabi'i
Atau sejenisnya selama 3 tahun menjabat.
Di antaranya Badan Keamanan Laut atau Bakamla,
Kantor Staf Presiden, Badan Restorasi Gambut, Komite Ekonomi dan Industri Nasional atau KEIN,
Satuan Tugas Sapu Bersih Pungli, Badan Peningkatan Penyelenggaraan Sistem Penyediaan Air Minum,
Komite Nasional Keuangan Syariah, dan Badan Siber dan Sandi Negara atau BSSN. Negara Indonesia.
Namun sayang, meski terbilang sebuah badan baru, sudah ada pejabat dari Badan Keamanan Laut yang terjerat kasus suap.
Mantan Deputi Informasi, Hukum dan Kerjasama Bakamla Eko Susilo.
Didakwa menerima uang dari proyek satelit monitoring. Ya, keputusan Presiden menaikkan UKP PIP.

Dan bagaimana kinerjanya selama ini. Kita akan bahas malam hari ini. Di studio saya sudah bersama dengan Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Selamat malam, Bang Rey.
Dan ini sebelah saya ada kursi yang kosong, tapi nanti ini akan diisi oleh Bang Ferry Julianto, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Kita masih akan tunggu nanti yang masih dalam perjalanan.
Dan kami juga masih menunggu nanti konfirmasi dari Romo Beni Susetio.
Anggota Penasihat Badan Pembinaan Ideologi Pancasila yang akan kami coba hubungi lewat sambungan telepon.
Saya ingin ke Bang Rey pasti terlebih dahulu karena Bang Rey masih ada di sini duluan, yang sampai duluan.
Bang Rey, bagaimana melihat kemudian UKPIP?
Dari unit sekarang menjadi sebuah lembaga baru, ada pro dan kontra seperti biasa.
Sebagai suatu kebijakan ya, pasti kan ada pro dan juga kontra.
Tapi Anda melihat ini seperti apa, Bang Rey? Apakah urgen, memang urgensi memang ini untuk dibuat menjadi kementerian?
Memang itu jadi dasarnya gitu, sejauh seurgen apa.
Satu unit berubah menjadi statusnya jadi badan gitu.
Dan karena menurut saya ini bukan soal naik pangkat nggak naik pangkat gitu kan.
Sebetulnya lebih pada aspek apakah kenaikan itu berimplikasi kepada soal efektivitas.
Efisiensi dan kemampuan mereka untuk melakukan kerja kerja yang lebih baik atau tidak gitu.
Kan mestinya itu jadi bahan pertimbangannya.
Mengingat Presiden Jokowi itu pertama sudah membentuk beberapa badan juga.
Ya, termasuk terakhir ini kan badan cyber itu. Ada badan Siber ya.
Ya, dan sebagainya itu gitu. Nah, yang kedua adalah.
Pada saat yang bersamaan ada janji Pak Jokowi justru untuk melebur berbagai.

agar lebih ramping
agar yang dianggap sudah terletak ditimpat

agar lebih ramping
Terlalu banyak gitu. Salah satunya kan.
Komisi komisi yang sebetulnya tidak berhubungan.
Langsung dengan presiden karena komisi-komisi.
Tapi itu pun dianggap selalu sekarang.
Sudah sangat banyak gitu sehingga ada.
Keinginan untuk dilebur menjadi.
Beberapa hal lagi gitu. Nah, pada saat yang bersamaan.
Apakah keinginan untuk.
Mengefisienkan semua lembaga negara kita.
Entah itu sifatnya kementerian.
Entah itu sifatnya lembaga negara, komisi gitu.
Seperti yang sekarang ini gitu.
Adalah dalam kerangka yang disebut dengan efisiensi.
Tapi kan sudah ada lembaga juga, Bang Rey, yang
Dibubarkan oleh presiden kan, di lembaga yang lain.
Dibubarkan, tapi ada juga yang kemudian baru.
Nah, itu dia, sebetulnya kan ini persis.
Seperti janji awal presiden.
Yang mengatakan misalnya tidak akan mempergunakan.
Kewenangan untuk mengangkat 33.
Saat itu hitungannya mungkin 30.
Karena ada beberapa kementerian.
Yang dilebur menjadi.
Dan pada tingkat tertentu.
Bahkan presiden juga mengatakan.
Nggak akan membentuk wakil menteri.
Tapi kan ada satu atau dua seingat saya.
Kementerian sekarang itu yang memiliki wakil kementerian.
Jadi sebetulnya yang mau saya, kalau saya.
Sejauh mana bacaan presiden terkait.
Dengan itu pertama adalah.
Apa kepentingannya menaikkan status.
Dari unit ke badan.
Jadi belum ada urgensi yang sangat tinggi Anda lihat untuk.
Mau dicari-cari sih mungkin.
Iya gitu. Pertama kan kalau.
Kalau kita semua.
Merasa bahwa sekarang ini ada.
Atau apa istilahnya ya, khususnya terhadap.
Yang salah satu harus dilakukan adalah.
Melakukan sosialisasi yang cukup luas.
Tapi tidak perlu harus ada sebuah.
Nah, itu dia, itu yang saya Itu kalau dicari-cari.
Kalau mau dicari.
Kalau tidak badan.
Misalnya gitu ya, dia tetap dengan status.
Unit gitu ya.
Kemudian ada perubahan.
Atau menurut saya ada kinerja yang
Sangat tidak bisa dilakukan atau.
Bagaimana? Oke, itu kalau dicari-cari tetap ada.
Ini juga kita akan menyambut yang kita.
Cari-cari juga Bang Rey untuk bergabung. Ada Bang Ferry.
Julianto dari Wakil Ketua Umum Partai.
Gerindra. Silakan Bang Ferry, kita bisa.
langsung bergabung disini bersama dengan bang rey rangkuti
Dari Lima. Selamat malam, Bang Ferry.
Selamat malam, terima kasih sudah hadir.
Dan kami akan mencoba untuk menghubungi juga untuk.
Mengkonfirmasi ada Romo Beni Susetio, anggota
Penasihat Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Selamat malam, Romo Beni.
Selamat malam. Baik, Romo di studio.
Ada Bang Ferry dari
Gerindra, ada Bang Ray Rangkuti dari.
Selamat malam, Mas Benny.
Romo, Romo Beni. Oke, baik.
Romo, sebelum nanti ke Romo, saya ingin ke
Bang Ferry terlebih dahulu karena Bang Ferry.
Ini memberikan pernyataan yang cukup.
Menarik dengan kemudian.
Presiden membuat lembaga.
Menggantikan atau menaikkan level dari.
UKPPIP. Apa yang
Bang Ferry lihat dari pembentukan
Lembaga ini. Tadi kalau kata Bang Rey.
Sebenarnya belum urgensi sekali untuk dibuat.
Sebagai suatu lembaga. Kalau dari teman-teman.
Partai Gerindra bagaimana? Pertama.
Sebenarnya masalahnya adalah.
Seneng kalau Mas.
Yudi Latif sahabat-sahabat kita semua.
Persoalannya bukan di situ.
Tapi persoalannya sekarang yang dibutuhkan.
Rakyat ini sebenarnya kan prioritas.
Dalam rangka untuk mengatasi.
Masalah-masalah yang sekarang dibutuhkan.
Terutama yang menyangkut masalah ekonomi.
Tiba-tiba Pak Jokowi sekarang.
Lembaga ini ke tingkat.
Kenapa tidak sekarang? Pertama.
Gini. Artinya boleh dong.
Tahun depan misalnya atau kapan lagi? Ya, pertama gini.
Sebenarnya yang dibutuhkan.
Kalau dalam kaitan dengan.
Lembaga ini sebenarnya.
Kalau hanya dalam.
Pengembangan konsep-konsep gitu. Sebenarnya.
Kan di lembaga.
Lemhanas ada segala macam.
Yang menjadi masalah sekarang.
Pancasila itu sendiri.
Nah, sekarang itu lebih penting ya dibanding.
Hanya ada satu lembaga.
Impor beras 500 ribu ton itu Pancasila.
Bias apa enggak sih?
Supaya negara wajib memberi.
Kepada warga negara.
Tapi kemudian misalkan.
Pemerintah mendatangkan buruh murah.
Dari negara lain. Nah, ini.
Lembaga ini memberi rekomendasi.
Mampu nggak lembaga ini?
Yang sekarang makin banyak.
Di depan mata kita.
Yang kebetulan mohon maaf.
Rasanya itu luput.
Dari yang sekarang dilakukan.
Oleh lembaga ini.
Karena rekomendasi ini menjadi pertanyaan kan.
Karena yang kalau tidak ada keteladanan.
Terhadap masalah masalah ini.
Menjadi terus Musa.
Mau ada lembaga yang seperti apa pun.
Apa pun kalau sekarang Tidak akan berdampak banyak.
Kemudian keteladanannya nggak ada.
Ini kan yang jadi gap ini antara.
Pelaksanaan dengan literaturnya.
Literaturnya udah keren banget.
Sudah bagus sekali.
Mungkin dengan Mas Yudi Latif dengan.
Tapi sekarang faktanya kemudian adalah.
Dalam pelaksanaannya itu.
Kita nggak mampu.
Ada 500, ya tadi contoh-contohnya.
Makin banyak lah sekarang.
Buruh murah didatangkan dari negara lain.
Ketika rakyat kita lagi butuh kerjaan.
Petani kita lagi mau musim.
Kritisi pemerintah begitu ya. Ini enggak.
Ini menyimpang pelaksanaannya dari.
Baik, saya ingin dengarkan pendapat dari Romo Beni.
Romo, bagaimana Romo menyikapi pendapat?
Dari Bang Ferry ini.
Sejauh mana sih Romo urgensinya memang?
Jadi gini loh, untuk menjawab.
Apa yang menjadi kemauan Mas Ferry harus
Kalau yang kemarin Juni kita nggak punya.
Kita itu bagian dari.
Tempat lembaganya Mas Pram.
Kita kinerja hanya diukur.
Sejauh mau memberikan.
Tidak rekomendasi.
Nah, justru dengan badan itu.
Kita punya kewenangan sekarang.
Dulu nggak ada.
Jadi selama beberapa bulan setelah di.
Baik, Romo.
Di bawah yaitu.
Itu bagian dari unit kerja gitu loh.
Maka kalau seperti itu.
Yudi Latif nggak punya kewenangan.
Maka dengan badan diberi kewenangan sekarang.
Seperti apa yang dilakukan oleh nanti oleh.
Prof. Mahfud yaitu membuat review.
Terhadap undang-undang yang berdasarkan Pancasila.
Kemudian bagaimana

itu yang penting
kita juga suka gitu loh

dilatih untuk mengaplikasikan
Halo.
kita itu enggak punya kewenangan apa apa

Untuk mengaplikasikan gitu loh. Jadi kalau kemarin kita itu nggak punya kewenangan apa-apa. Gitu loh. Baik. Jadi kita ini
Selama 8 bulan bekerja dengan sukarela juga gitu loh.
Baik, jadi Romo selama 8 bulan ini kalau tidak punya kewenangan,
Artinya apa apa saja kemudian yang sudah dilakukan oleh.
Dilakukan banyak.
Ya kita kan selama ini buat terobosan-terobosan.
Kalau kewenangan kemarin nggak ada.
Kewenangan kita hanya beri usulan.
Karena bagian unit gitu loh.
Yang sekarang dibuat.
Sudah membuat garis-garis besar.
Kemudian membangun jejaring.
Sinergi. Kemudian mencoba.
Sekarang mengaplikasikan Pancasila itu.
Menjadi habitus bangsa.
Satu gugus fungsi menjadi cara berpikir, bertindak.
Tapi kita mencari apa sih menyebabkan.
Sekarang ini keresahan ini ya.
Karena kita tidak ada keteladanan.
Lah orang-orang di situ ada.
Buya Syafi'i segala itu kan menjadi contoh.
Lah, keteladanan bisa.
Dicontohkan kalau dibatinkan.
Jadi suatu habit gitu loh.
Dan itu butuh suatu proses.
Tidak butuh, tidak hanya.
Sekedar jangka pendek atau jangka.
Panjang, tapi proses pembangkitan nilai.
Dilakukan dengan pendidikan nilai.
Itu karakter. Maka.
Kita mencoba membangun sinergi.
Karena badan ini nggak punya.
Seperti BP 7 lagi ke bawah, tidak.
Gitu. Tapi kita
Mencoba bagaimana membuat.
Lebih populer di kalangan orang-orang muda.
Sehingga orang-orang muda itu dengan
Tentang kemanusiaan, keadilan, integritas.
Kejujuran yang luntur.
Selama reformasi itu kita gagal kok.
Kegagalan kita itu membangun karakter.
Menambahkan ya Pak Romo ya.
Juga didukung oleh partainya Mas Ferry loh.
Waktu di DPR loh ya.
DPR itu minta yang minta itu juga.
semua parten komisi dua
supaya dijadikan bahkan

Supaya dijadikan badan. Loh. Nah, mungkin kita bisa langsung tanggapan dari jadi waktu komisi
Bang Ferry ini. Silakan Bang Ferry.
Sebenarnya gini, yang menjadi pertanyaan.
Adalah kehadiran sebenarnya.
Berada apa namanya sebagai.
Dewan apa namanya?
Terdiri dari tokoh masyarakat.
Sehingga itu mewakili.
Ada keberatan dari Bang Ferry misalnya?
Sebenarnya gini, akan menjadi persoalan.
Bagi masyarakat menganggap.
Bahwa misalkan soal reklamasi.
Bermanfaat bagi seluruh strata.
Masyarakat di Indonesia.
Dan itu menyinggung.
Rasa keadilan masyarakat.
Nah, lembaga ini. Ya kan gini, Mas Ferry, kita kan juga
Romo bisa nggak kemudian.
Bahwa reklamasi ini seharusnya begini.
Padahal reklamasi itu juga didukung.
Oleh partai yang.
Di dalamnya ada dewan pengarah.
Dari lembaga ini.
Enggak ada kaitannya.
Kalau dewan pengarah itu kan.
Sistemnya kolegalitas.
Akan menjadi persoalan menurut saya.
Ada Maruf Amin.
Ada orang-orang Andreas Jiwango.
Semua dulu itu adalah orang-orang.
Yang juga bicara kebohongan publik.
Itu loh yang Mas Ferry dukung.
Gitu loh. Jadi kita beri kesempatan dulu lah.
Jangan a priori dulu.
Enggak, saya senang Karena gini kita tidak.
Tapi masalahnya bukan di situnya.
Masalahnya bukan di situ.
Ini kan badan aja baru.
Peralihan 6 bulan.
Kewenangan aja belum.
Jadi kan ini harus ada perubahan.
Jadi nanti memang kita akan mencoba ya.
Diaplikasikan sila kelima.
Oke, baik, Romo. Kalau tidak masuk ke situ.
Itu misalkan bagi sebagian masyarakat. Ya, nanti kita tinjau.
Rekomendasinya apa?
Misalkan di situ ada PDIP.
Yang kemudian memberi dukungan kepada.
Reklamasi ini persoalan pro kontra.
Juga.
Partai-partai juga nggak banyak konsisten juga.
Ini lebih kepentingan politik.
Mereka bermain di situ.
Baik, Romo, itu kepentingan politik.
Juga penuh kejujuran.
Kan politik kita kepalsuan juga lah.
Yang penting menurut saya.
Bagaimana kita membangun sekarang.
Kesadaran bahwa Pancasila itu menjadi suatu habitus.
Suatu gugus enzim yang cara bertindak.
bertindak, bernalar, dan berrelasi.
Sehingga dibatkan menjadi manusia Indonesia yang memiliki karakter.
Kalau politik yang memiliki.
Kalau itu paham.
Cuma kan sekarang keteladanannya.
Romo, coba sampaikan kepada kami semua.
Soal 500 ribu ton import beras ketika petani di Indonesia.
Mau masuk musim panen itu.
Menurut Romo gimana posisi Romo sebagai lembaga ini?
Ya kita lembaga ini akan mengkritisi itu.
Misalkan ini kan sekarang udah jalan ini.
Dulu nggak ada kewenangan.
Kita dulu itu tidak punya kewenangan.
Baru setelah badan itu ada kewenangan.
Mungkin begini Romo.
Kalau kemudian ini menjadi sebuah lembaga setingkat menteri begitu ya.
Yang kemudian punya kewenangan yang lebih tinggi.
Seberapa besar kemudian lembaga ini bisa punya.
Katakanlah power seperti itu.
Tidak kemudian kita bicara mengenai Pancasila saja.
Tapi bisa memberikan rekomendasi begitu.
Akan ada lima.
Satu satu deputi adalah deputi mengenai advokasi.
Itu yang nantinya akan bertugas untuk itu.
Ada pendidikan, tetapi lembaga kan lembaga penyemai.
Ideologi itu penyemai gitu loh.
Jadi kalau ada sesuatu yang bertentangan dengan ya kita koreksi.
Lah tapi kan gini.
Ini kan lembaga ini baru 28 Oktober.
28 Februari itu baru.
Dan ada masa peralihan 6 bulan.
Dalam 6 bulan ini kita membangun lagi struktur gitu loh.
Yang kemarin sebagai unit.
Ini semuanya ya kita ambil aja sukarela semua.
Karena belum ada suatu kepastian.
Sekarang baru ada kepastian gitu loh. Baik.
Mencari bentuknya, prosesnya itu.
Baik, ya Romo, di luar itu kemudian ada kekhawatiran bahwa.
Dibentuknya lembaga BPIP ini.
Dinaikkan levelnya oleh presiden, ini ada kepentingan.
Untuk pemilihan presiden. Nah, nanti Romo jawab, nanti juga Bang Ferry jawab usai jeda. Kami akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di Prime News. Ada kembali di Prime News, saya masih bersama dengan

Kang Rama sudah.
Coba presiden juga itu sebenarnya keputusan ini juga keputusan MPR.
Jadi sejarahnya unit ini kan sebenarnya kebutuhan aspirasi dari MPR.
Diusulkan waktu itu pentingnya kembali ideologi Pancasila.
Kemudian awalnya itu memang badan.
Tapi karena kita menduga waktu itu belum waktu.
Artinya penyesuaian-penyesuaian.
Kemudian ketika
Hearing dengan Komisi 2 ada rekomendasinya.
Bahwa ini harus ditingkatkan menjadi badan.
Pertemuan 2 bulan yang lalu.
Dan juga setelah bertemu dengan ketua MPR begitu.
Di MPR juga sama, mereka menghendaki itu.
Dan publik memang menghendaki itu semua.
Tapi Romo begini, ketika bertemu dengan Komisi 2 di DPR.
Ada tidak kemudian fraksi yang menolak begitu untuk dijadikan badan?
Aja semua setuju.
Berarti semua fraksi malah.
Termasuk Partai Gerindra misalnya.
Saya tadi bilang masalahnya bukan di situ.
Saya sih senang Pak Yudi Latif jadi menteri.
Pak Romo Beni jadi apa segala macam, begitu nggak ada masalah.
Masalahnya itu adalah keteladanan dari pemimpin pemerintahan ini. Ya.
Dalam pelaksanaan ini tidak sesuai dengan literatur.
Dan itu telanjang di depan mata kita semua.
Jangankan unit yang ada Romo Beni di situ.
Kita semua rakyat melihat kok sekarang.
Keteladanan kita rendah semua, harus diakui juga partai politik semuanya gitu loh.
Harus jujur juga gitu loh.
Justru.
Partai juga yang menelurkan kader-kader ini bagaimana?
Justru oleh karena itu sebenarnya sekarang kalau menjadi persoalan Romo.
Adalah sekarang kita meninjau ulang kembali sistem politik kita.
Oke, baik. Ayo kita bicarakan ke situ, gitu loh. Jadi kalau
Ini Romo juga nggak mau gantian loh ini.
Oke, Romo tahan dulu, kita dengarkan dulu pendapat dari Bang Ferry. Silakan Bang Ferry.
Ya kalau apalagi kemudian ini tadinya kan lembaga pemerintah non departemen.
Terus kemudian dinaikkan statusnya sekarang menjadi setingkat kementerian.
Ini kan menjadi subordinat dari presiden karena kalau sudah menteri namanya pembantu presiden.
Nah, ketika yang menjadi masalah adalah presidennya.
Kemudian tidak memberikan keteladanan bahwa pelaksanaan pemerintah dan atau programnya.
Nggak sesuai dengan literasi atau literatur dan bahan-bahan yang ada.
Tentang Pancasila ini menjadi masalah. Mampu nggak? Setahu saya.
Menteri-menteri yang kritis memberikan koreksi, ya malah kemudian yang ada.
Tapi kan ini baru juga, Bang Ferry, artinya kita juga belum bisa dong mengatakan ini tidak mampu.
Enggak menjadi sangat aneh ketika kemudian misalkan ada program atau kebijakan yang tidak Pancasilais.
Ya, yang di kan banyak contohnya nih sekarang.
Contohnya udah telanjang banget. Jadi nggak perlu sebenarnya mau ningkatin status mau apa sebenarnya.
Kalau berani Yudi Latif atau Pak Romo Beni nyampaikan Presiden soal impor beras 500 ribu ton.
Ketika petani di Indonesia mau panen itu tidak Pancasilais.
Soal reklamasi begini, soal apa namanya mendatangkan tenaga kerja murah ketika buruh-buruh di Indonesia.
Atau masyarakat di Indonesia butuh lapangan pekerjaan, itu tidak sesuai dengan.
jadi pengamalan pancasilanya ya bang ferry ya

jadi sekarang saya lihat kalau delapan bulan ini ya itu sudah berubah ya
Kemarin nggak bunyi, jadi kalau mau dinaikin tingkat dan levelnya dari lembaga pemerintah non departemen menjadi tingkat kementerian, menurut saya ya nggak apa-apa. Masalahnya bukan di situ sekali lagi.
Saya seneng pokoknya ada Romo Beni, ada Yudi.
Tapi rekomendasi itu ya.
Masalahnya berani nggak ini?
ok saya ke bang ray rangkuti yang baik pak ultraff sustaining
Sebenarnya apa kepentingan pemerintah kemudian untuk menjadikan ini?
Pak Jokowi, saya menyampaikan Pak Jokowi pengen cari muka.
Supaya dapat dukungan dari Bu Mega ini.
Kalau mendengar penjelasan Romo Beni itu pada tingkat tertentu kan sebetulnya soal efek, Romo Beni berbicara soal efektivitas.
Kalau ia bersifat unit, nggak akan efektif.
Karena dia harus melalui koordinasi yang cukup panjang.
Jadi taruhlah misalnya mereka sudah buat keputusan A, B, C gitu.
Tapi keputusan ABC ini kemungkinan nggak bisa dieksekusi karena harus terlapor dulu terlebih dahulu kepada Menteri Menko Polhukam.
Menko Polhukamnya harus koordinasi juga dengan kementerian kementerian lain.
Kalau kementerian lain misalnya terlibat di dalam program itu.
Nah, oleh karena itulah kemudian ya tadi misalnya pertanyaan Bung Ferry ini nggak kelihatan efektif.
Mungkin karena itulah salah satu menjawabnya.
Oke, itu untuk aspek.
Kalau dari aspek koordinasi.
Nah, sekarang setelah dia ditingkatkan setingkat dengan kementerian.
Langsung ini semua laporan tidak lagi melalui menteri.
Tapi semua langsung kepada presiden.
Bahkan mungkin hak budget mereka juga tersendiri, hak eksekusi tersendiri.
Mereka bisa berkoordinasi dengan semua menteri dengan level yang hampir sama.
Pada tingkat itu.
Nah, artinya kan sebetulnya mau yang mau dibaca.
Mungkin presiden agak serius untuk mencoba menjadikan sosialisasi Pancasila ini sebagai sesuatu yang urgent.
Setidaknya mungkin satu tahun setengah ke depan gitu.
Tapi apakah efektif untuk menjadikan misalnya pemerintah seperti disebut oleh Bung Ferry?
Mengamalkan nilai-nilai Pancasila. Ya, itu.
Oleh karena itulah memang itu harus DPR yang melakukan alat ukur.
Nah, tugas.
Tugas anggota DPR itu mengukur sejauh apa misalnya putusan putusan presiden yang sekarang ini.
Bersesuai dengan falsafah Pancasila kita.
Keberadaan dari apakah ya sifatnya unit atau badan ya.
Ini lebih bersifat soal efektivitas dan efektivitas itu yang saya sebutkan tadi.
Memang semacam kebutuhan kita sebagai sebuah bangsa.
Jadi kita ini kan seperti.
Kehilangan orientasi apa yang kita sebut dengan Pancasila selama setidaknya ya mungkin 10 tahun.
Ada yang menyebut tentang ideologi ini, ideologi.

Akan mau mengubah demokrasi macam macam dan seterusnya itu gitu.
Jadi ada kebutuhan yang mendesak memang untuk mulai menanamkan kembali falsafah kebangsaan kita.
Yaitu Pancasila kepada masyarakat Indonesia.
Yang itu hanya mungkin dilakukan oleh presiden.
Karena presiden sebagai kepala pemerintah.
Presiden sebagai kepala negara.
Dari dua-dua itu, ini kan boleh disebut bukan kalau pada tingkat tertentu.
Bukan tugas kepresidenan dalam pengertian sebagai kepala pemerintah.
Tapi ini tugas kepresidenan dalam pengertian dia sebagai kepala negara.
Kira-kira gitu loh Pak.
Karena ini kan satu body antara presiden sebagai kepala negara dan juga sebagai kepala pemerintah.
Nah, tadi juga sempat.
Itu yang saya sebut.
Nah, cuman apa namanya, kritik dari Bung Ferry itu mungkin jadi catatan, tapi tidak boleh dengan sendirinya.
Mengabaikan keberadaan ini gitu.
Nah, sekarang Kalau itu enggak.
Jadi tetap keberadaan ini tetap penting, tapi kritik itu is okay.
Meskipun saya juga mengatakan, aduh, jangankan hanya presiden.
Bagi saya sih semua partai-partai ini juga perlu kita selidiki.
Sesuai dengan falsafah Pancasila.
Apa enggak? Kira-kira gitu ya.
Nah, oleh karena itu menurut saya lebih otentik kalau setiap kita mencoba memandang diri kita sendiri dengan cermin yang bernama Pancasila.
Tapi kan ada lembaga ini, kalau misalkan itu nggak perlu ada lembaga.
Ini kan sekarang ada lembaga ini berfungsi untuk semuanya.
Nah, tadi masalahnya kalau ke
Ke level yang bawahnya mungkin nggak apa-apa.
Tapi ketika tadi kan dikatakan habitus.
Habitus itu ada suprastruktur, ada orang, ada relasi kekuasaannya.
Nah, ini unit ini bekerja. Mampu nggak kemudian menteri itu?
Itu yang saya sebut tadi.
Unit ini bekerja tidak dalam kerangka mengkerangka presiden.
Mengkerangkeng kita semua sebuah bangsa.
Dia efek dia misalnya begini.
Unit ini membuat tafsir terhadap Pancasila.
Tafsir Pancasila ini bisa berlaku ke presiden, bisa ke partai politik.
Bang Ray dan juga.
Ke yang lain bisa. Bang Ferry, kita
Ke yang atas bisa nggak?
Itu adalah kekhawatiran Partai Gerindra juga. Nanti kita akan.
Tanyakan ke Romo. Ya itu, kita senang
Baik, Romo ada tanggapan tidak?
Bang Ferry itu tidak bisa membedakan antara kepentingan negara dan pemerintah.
Jadi sebenarnya badan pembinaan ideologi ini lebih kepada kepentingan negara.
Kepentingan kekuasaan. Dia
Sekarang kalau misalkan yang tadi saya contohin itu masalah negara, masalah pemerintah.
Masalah negara dong.
Ada 500 ribu ton impor ya masalah negara. Masa
Ini kan baru.
Tapi kalau partainya Bang Ferry berkuasa juga akan beda lagi.
Itu kan.
Partai itu kan permainan kata demi kata.
Kita paham lah. Enggak.
Enggak, bukan soal itu.
Ini kepentingan negara.
Bukan kepentingan kekuasaan pemerintah.
Maka lembaga ini adalah lembaga negara.
Yang mau mengaktualisasikan Pancasila dalam perilaku kehidupan.
Termasuk juga semua partai.
Dia di atas semua partai.
Bukan kepentingan milik salah satu partai.
Makanya ada dewan pengarah.
Dewan Pengarah itu kolektif. Ini lebih salah lagi.
Saya setuju Romo Beni pada konteks itu.
Oleh karena itulah saya mau mengatakan.
apakah ini harus jadi mana

Itu kan pertanyaan kita dari awal.
Apakah kalau unit itu nggak lebih cukup?
Apakah harus
Mengingat pertama seperti yang saya sebutkan tadi.
Kalau jadi menteri ya jadi.
Dua nih.
Kalau iya badan, kan kira-kira gitu.
Pada saat yang bersamaan presiden mengkritik dirinya sendiri.
Bangsa ini. Juni.
Sudah terlalu banyak badan kita ini, kata presiden.
Dalam catatan saya dengan bertambahnya UKP PIP ini jadi badan.
Setidaknya kita mungkin sudah punya 30 badan-badan.
Badan yang hampir setingkat dengan kementerian. Gini.
Itu menurut saya.
Kita nggak usah bicara dulu soal ininya ya, soal.
Soal biaya yang keluar ya macam macam dari negara macam macam.
Badan-badan ini ya.
Kita jangan bicara itu dulu gitu.
Tetapi menurut saya adalah dengan berhimpunnya seluruh badan ini pada ruang lingkup yang disebut dengan presiden.
Kira-kira begitu loh ya.
Memang pertanyaan pertamanya kemudian.
Gitu. Kalau itu yang konteksnya, maka memang saya merasa kemudian masuk ke pertanyaan kedua.
Apakah ada balas budi politik?
Yang waktu zaman Pak SBY.
Itu aja yang metodenya sudah sangat kuantitatif.
Itu tidak bisa menghilangkan subjektivitas presiden.
Untuk menetapkan seseorang pejabat.
Kadang mendapatkan rekomendasi.
Dari KP4R.
Tapi UKP 4R kalau nggak salah itu ya.
Nah, tapi juga nggak bisa dihilangkan ada subjektivitasnya.
Itu yang sangat kuantitatif.
Apalagi ini unit yang akan mengukur, mengevaluasi sesuatu yang sifatnya kualitatif.
Mudah-mudahan teman-teman bisa mengkuantifikasi.
Ini konteksnya apa, Bung Jerry?
Untuk mengukur efisiensinya.
Kalau sekarang misalkan dia nggak bisa mengevaluasi.
Bahwa apa contoh-contoh yang tadi saya sampaikan.
Benar apa salah?
Kalau menurut saya bukan ke konteks ini.
Ini kan sebuah lembaga.
Perilaku kehidupan berbangsa.
Impor beras itu perilaku kehidupan berbangsa, Pak Ray.
Mendatangkan tenaga kerja buruh murah itu.
Cara kerjanya begini. Jadi
Jadi badan ini membuat semacam tafsiran terhadap yang nama sebut dengan Pancasila.
Dengan tafsiran inilah kemudian dipergunakan semua orang untuk mencoba menilai.
Itu udah ngerti.
kalau itu sudah ngerti
Maksud saya begini, oleh
Bukan mereka yang melakukan penilaian.
Tafsiran ini mereka merumuskan.
Nah, dasar tafsiran itulah yang dipakai nanti oleh Gerindra misalnya.
Oleh seluruh elemen masyarakat.
Untuk menilai apa.
Ini loh menurut saya.
Bukan badan ini dipakai justru untuk menilai.
Tapi badan ini.
tapi pada saat ini
Kita dengarkan pendapat Romo. Jadi gini loh.
Saya lebih baik dia terpisah.
Dia lebih baik terpisah.
Lebih ideal terpisah kalau mengikuti logika itu, Pak Rai.
Posisinya Mas Ferry paham.
Enggak.
Enggak.
Romo di sana, Pak.
Yang sebenarnya akibatnya ya nggak akan ketemu gitu loh.
Sebenarnya.
Kita ini ingin menafsirkan tentang bagaimana nilai Pancasila itu dalam suatu kebijakan.
Presiden.
Yang mengawasinya adalah tetap DPR.
Maka kalau DPR-nya itu ini loh persoalannya gitu loh.
Oh, jadi ada DPR tentu ya yang akan mengawasi.
iya kalau itu
Karena kita kan akan diawasi juga oleh DPR.
Kita kan juga diundang oleh DPR juga.
Tapi yang dikatakan Ray Rangkuti betul.
Jadi gini loh, badan ini sebenarnya punya kewenangannya apa sih?
Badan ini bisa sekarang bisa mensinergikan dengan kementerian-kementerian yang terkait.

jadi ini ada dpr
jadi ini yang ditulis
jadi ini yang dikatakan rai rangkuti
jadi ini yang ditulis
tidak ada kewenangan
tidak ada kewenangan
tidak ada kewenangan
tidak ada kewenangan

Sinergi, mengajak kementerian-kementerian terkait.
Untuk mengaplikasikan nilai-nilai Pancasila. Itu sekarang bisa kita, kalau dulu nggak bisa.
Gitu loh, maka menaik tingkatan status menjadi badan, gitu loh. Tapi tentu ada Badan.
Baik Romo, tapi tentu kan ada sejumlah kekhawatiran yang datang dari teman-teman Partai.
Mungkin yang juga yang lain. Boleh, kekhawatiran itu boleh gitu loh. Ya tentu ini menjadi catatan positif ya bagi.
BPIP ke depan untuk bekerja. Jadi gini loh, kita itu kritik kita terima dengan baik sebagai sebuah
Bagaimana kita sekarang ini mencoba untuk membangun badan ini menjadi badan yang kredibel.
Oke, baik Romo, nanti kita bahas bagaimana kemudian badan kredibel ini dibentuk setelah.

Segera kembali, Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masih membahas bagaimana sebenarnya urgensi.
Sebuah unit ya, UKPPIP yang dibentuk oleh Presiden beberapa bulan yang lalu, kemudian sekarang.
menjadi sebuah kementerian ataupun lembaga ada yang produk kontra ini umum sekali tampaknya karena
memang sebagai sebuah komputer yang membuat badan kredibel ini jadi sebuah komputer yang membuat

Suatu kebijakan. Tapi mari kita juga melihat sebenarnya apa tugas dan juga fungsi.

Sudah berubah menjadi Badan Pembina Ideologi Pancasila. Kita akan lihat, kami sediakan ada.
Sejumlah keterangan yang bisa Anda saksikan di layar kaca mengenai grafik itu. Ini adalah
Gambaran tugasnya membantu Presiden dalam merumuskan arah kebijakan pembinaan ideologi.
Pancasila bertanggung jawab langsung kepada Presiden, dibantu paling banyak 3 staf khusus.
Kita lihat lagi, kewenangannya adalah dapat membentuk dewan pakar. Kemudian yang kedua,
Dapat membentuk satuan tugas khusus untuk membantu mengefektifkan pelaksanaan tugas.
Dan ada hak keuangan tentunya, diangkat dan juga diberhentikan oleh Presiden, masa tugas berlaku.
Untuk satu periode selama 5 tahun, diberikan hak keuangan dan juga fasilitas lainnya sesuai.
Dan juga kepala badan diberikan hak keuangan dan juga fasilitas lainnya yang setingkat dengan menteri.
Demikian tadi sejumlah gambaran tugas dari BPIP ya yang sudah berubah menjadi sebuah badan begitu dari UKPPIP.
Bang Ferry, sejak awal kan kemudian ada kritikan yang cukup tajam ya dari Bang Ferry ya.
Mengenai pembentukan ini.
Apa jangan-jangan ini kemudian kekhawatiran Bang Ferry ataupun Partai Gerindra saja untuk 2019 kemudian?
Karena dikait-kaitan dengan ini dibentuk untuk kepentingan presiden.
Saya sama Yudi Latif, saya udah ulang berkali-kali sahabat saya Mas Yudi Latif.
Tapi kan dari tadi Bang Ferry juga menyinggung mengenai Dewan Pengarah.
Dewan Pengarah ya Ibu Mega begitu tadi sudah kita lihat gambarnya.
Memang kan juga nggak bisa kemudian disampingkan soal itu.
Soal kalau dari awal jadi badan, rekomendasinya ya udah bentuk aja dari awal badan.
Kan jadi nggak persoalan kita harus ke CNN membahas peningkatan dari unit terus menjadi badan.
Nah, saya tapi nggak tahu kemudian kenapa latar belakang yang presiden terus membentuk.
Unit duluan, baru setelah beberapa
Naik menjadi lembaga, bulan, jadi badan.
Naik jadi kepala badan. Nah,
Saya sekali lagi mempersoalkan bukan di situnya.
Bahwa sekarang ada masalah yang bagi masyarakat itu dalam keteladanan itu.
Nah, mampu nggak?
Tugas dari partai politik tentunya.
Iya, tugas kita semua.
Nah, tadi yang disampaikan Mas Ray betul bahwa badan ini harus merumuskan ukuran-ukuran ini.
Menyimpang nggak dari ukuran ukuran sila sila itu?
Nah, menurut saya ya ini yang terpenting. Nah, sekarang di depan mata kita.
Jadi bukan dalam beberapa bulan sama sekali nggak ada kan.
Tapi saya mau mengingatkan bahwa sebenarnya yang kalau dari sisi pemerintah, dari sisi presiden sekarang.
Ada masalah yang lebih mendesak gitu.
Kalau BNN dibentuk karena memang sekarang ini lagi narkoba masuk dalam.
Nah, badan ini.
Apa sih masalahnya?
Tapi kan ada sejumlah kejadian yang kita kaitkan tadi juga bang rey katakan ya.
Ada sejumlah kelompok masyarakat yang memperjuangkan ideologi lain.
Begitu luntur yang lain-lain.
Satu bisa lah. Pancasila.
Tapi ada juga yang soal yang tadi saya sampaikan.
Impor beras apa segala macam, mendatangkan tenaga kerja murah dari negara lain, itu gimana?
Kok kepada yang ini menjadi domain pekerjaan utamanya badan ini?
Tapi ke soal-soal yang impor beras.
Ton ngirim tenaga kerja murah dari luar itu terus nggak jadi masalah.
Itu kan juga loh, siapa yang menafsirkan kalau Pancasila cuma hanya apa namanya mengkhawatirkan.
Hanya ketuhanan yang Maha Esa begitu ya?
Ada sila kelima yang itu juga gimana soal keadilan tuh.
Ya masa harus diperdebatkan dengan Nah, itu gimana rumusan badan ini terhadap itu? Itu pengamalannya.
Oke, sikap badan itu ya yang kemudian Iya, nah makanya menurut saya akhirnya menjadi pertanyaan.
Ketika sekarang rupiah mau udah menjelang 14.000, daya beli orang sekarang masyarakat sedang turun.
Harga bahan bakar minyak solar kemudian juga naik, memberatkan, kok tiba-tiba presiden malah.
Saya bukan menafikan pentingnya.
Badan ini atau pentingnya penafsiran Pancasila dalam konteks sekarang. Tapi memang menjadi pertanyaan, loh kok malah badan ginian, malah nambahin tadi keuangan, nambahin beban-beban yang sebenarnya.
Karena ada anggarannya.
Iya gitu. Jadi memang terus saya nyampaikan, jangan-jangan presiden malah sebenarnya lagi sedang ngambil hatinya.
Bu Mega dalam rangka pilpres. Sebenarnya yang justru mikir pilpres ini presiden, bukannya Ferry.
Tapi kan keluar dari.
Gimana? Ada tanggapan tidak?
Kalau cara menjelaskannya begitu ya jadi repot.
Kalau kemudian misalnya harga beras lagi naik, ya tenaga kerja, bla bla.
Keadilan sosial.
Makanya kemudian ya kalau begitu juga presiden jangan ke Australia dong, jangan ke sini.
Bukan sila kelima.
sila kelima betul sih
Nah, presiden kok masih selfie selfie, masih blok blok, Saya nggak ngomong itu.
Ada di sila kelima.
kalau yang selfie selfie saya gak ngomong
Makanya kalau cara menjelaskannya begitu sih.
Ya kan, artinya presiden juga ya ngurusin ini aja.
Jangan pakai blok-blok lagi, pakai link ini, macam-macam.
Jadi akan repot.
Padahal ini kan bagian dari kewenangan yang dilaksanakan oleh dia.
Dia harus tetap mengurus soal ini, soal ini, soal ini.
Termasuk soal apakah perlu meningkatkan status unit ini menjadi badan.
Itu memang bagian dari tugas dia, kewenangan dia.
Kalau dia merasa itu perlu, ya perlu. Kalau enggak, enggak.

karena pertanyaan oleh karena itu pertanyaannya bukan dari situ
Pertanyaannya adalah apa urgensinya?
Dalam konteks apa urgensinya?
Tentu saja dalam konteks kewenangan badan.
Dalam bernegara juga ya, sebagai tugas sebagai kepala negara.
Tapi menurut saya tidak perlu dikait kaitkan dengan.
Harga rupiah anjlok, api ini ya itu kan repot.
Kan pertanyaan urgensinya, orang ditanya masyarakat juga punya.
Itu kan sama seperti kita mau mengatakan itu, ini repot, ini repot.
Ngapain pakai pemilu-pemilu?
Ngapain sih Prabowo juga mau nyalon nyalonin ya kan?
Kira-kira gitu. Tidak dilihat aspek itu. Enggak ada, bukan.
Bukan itu, jadi jalan aja semua.
Cuma kita ukur dia dengan cara yang lain.
Cara yang lain itu apa misalnya?
Kalau memang kenapa harus badan?
Kan ada komitmen presiden untuk memperkecil badan badan.
Kan kira-kira gitu. Nah,
Nah, di situ kita mau lihat ini.
Kan kira-kira gitu.
Kalau badan apakah memang akan lebih efektif atau tidak dibandingkan unit.
Nah, tadi misalnya kenapa nggak sejak awal dibentuk badan bukan unit?
Bahkan Bung Ferry mengatakan bentuk saja komisi.
Bukan sekedar hanya badan.
Nah, itu menurut saya bagian dari diskusi yang bisa kita diskusikan.
Romo, jadi setelah kemudian menjadi sebuah Gini.
Menjadi lembaga gitu.
What next, Romo, dari lembaga ini?
Sebenarnya mengapa itu kan itu rekomendasi dari Komisi 2.
Yang meminta itu kepada presiden supaya ini ditingkatkan menjadi badan. Ya.
Termasuk anggotanya Mas Ferry ada di
lo lihat itu kan itu rekomendasi dari komisi dua yang meminta itu kepada presiden supaya ini ditingkatkan menjadi badan

Dan itu tertulis dari Komisi 2, rekomendasinya ada.
Dan ada permintaan supaya ada kewenangan badan ini mampu.
Untuk ada koordinasi. Kalau unit kemarin memang tidak bisa.
Baik Romo, baik Romo, maaf saya potong. Kita singkat waktunya Romo. Setelah ini kewenangannya bagaimana Romo?
Jadi Program kita sebenarnya sekarang adalah bagaimana mengaruskan. Program-programnya seperti apa?
Sama Pancasila itu untuk mengaktualisasikan sila kelima itu. Karena
Dia sudah mengatakan kalau kita gagal mengakses itu nggak ada gunanya.
Nah, kita berupaya gitu loh untuk itu. Jadi kewenangan ini beri waktu kami untuk mencoba mengakses Pancasila dalam perbuatan dan tindakan. Ya.
Tapi kan kuncinya pada partai politik gitu loh. Kalau partai politiknya menjadi benalu negara ya percuma gitu loh. Jadi harus perbaiki sistem partai politik juga gitu loh. Kalau saya pribadi ya,
Termasuk yang ada di Dewan Pengarah juga mungkin.
Sebetulnya hajat apa yang dibutuhkan.
Silahkan Bang Rey, singkat saja.
Sebetulnya hajat apa yang dibutuhkan yang mengakibatkan unit ini harus berubah jadi badan.
Kalau misalnya BNN, kita mengerti bahwa dia harus koordinasi dengan instansi ini, polisi macam-macam.
Jadi kalau dia di bawah level ini nggak mungkin dia koordinasi.
Nah, sekarang ini kan yang bayangan saya pekerjaannya merumuskan sesuatu tentang apa yang kita sebut.

Persoalannya itu ya.
Ya setelah ia merumuskannya, ia melakukan sosialisasi.
Nah, sosialisasinya kan sebetulnya bisa badan ini sendiri, tapi bisa Departemen Pendidikan dan Kebudayaan, bisa di administrasi negara, bisa macam-macam gitu.
Kalau dilihat dari tugasnya, itu maksud saya, sebetulnya dia jadi unit pun tidak ada masalah. Itu bayangan saya gitu.
Nah, oleh karena itu ketika dinaikkan jadi badan, mungkin pertanyaan berikutnya memang ini juga ada semacam penghormatan.
Kepada Ibu Mega, masa kok jabatannya di bawah kementerian? Kan kira-kira gitu ya. Setidaknya dia harus dinaikkan kepada jabatan Nah, iya, kan.
Baik, kita akan tunggu nanti juga Romo, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Kita tunggu tentu pasti bagaimana kemudian badan ini bekerja untuk lagi-lagi mengamalkan nilai-nilai Pancasila.
Karena itu juga yang menjadi penting. Karena kita sepakat semua bahwa Pancasila adalah dasar negara kita, tidak bisa diganggu gugat. Ini yang kemudian kita bahas bersama pada malam hari.
terima kasih ada romo susetio bergabung sama kita

okeaturepon atau maaf terima kasih banyak terima kasih banyak kita akan susah juga baru georgetown s sparked